Kita tahu meski Islam terus berkembang di Amerika Serikat, namun tidak dapat dipungkiri bahwa kemenangan Presiden Trump kemarin pada pemilu November ini sempat menimbulkan kekhawatiran akan semakin terpolarisasi, semakin tercerai-berai begitu di Amerika Serikat.
Ya, lalu seperti apa sebenarnya suasana Ramadan di Amerika Serikat saat ini? Apakah sama saja atau malah memang terjadi gesekan-gesekan antara kelompok masyarakat di sana? Saat ini kami telah terhubung dengan Bapak Dwirana Satyawat yang adalah Ketua Liga Muslim Indonesia di Amerika Serikat melalui sambungan Skype langsung dari Los Angeles, California.
Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia, Pak Dwirana. Bagaimana suasana Ramadan di sana tahun ini? Apakah berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami di sini alhamdulillah dalam keadaan sehat dan memang kami pun setiap tahun selalu menyelenggarakan ibadah puasa dan mungkin karena seperti tadi suasananya juga semakin giat, kami juga tetap selalu menjalankan ibadah puasa. Dan juga kami bersatu dengan juga kawan-kawan lain dari negara-negara lain yang umat muslimnya menjalankan ibadah puasa. Dan kami saat ini kan lebih giat, Pak, dengan memperkenalkan.
Ya juga dengan masa masyarakat yang non muslim di sini.
Pak Dwirana, kita tahu Ramadan ini menjadi momen untuk para umat Muslim mencari komunitas atau berkumpul dengan komunitasnya begitu untuk beribadah bersama, sholat bersama, berbuka puasa begitu.
Kemudian di Los Angeles sendiri, ini pusatnya ada di mana, Pak?
Kami di daerah Los Angeles, kami mengadakan berbuka puasa pertama tiap hari itu di kebetulan alhamdulillah kami.
Dapat tempat di Konsulat Jenderal Republik Indonesia yang lokasinya di tengah-tengah kota Los Angeles.
Jadi alhamdulillah itu tempat besar kami berkumpul untuk mengadakan buka puasa dan tarawih.
Selain itu juga ada masjid-masjid terdekat yang kami juga kunjungi untuk saling bersilaturahmi dengan masyarakat non-muslim dari negara lain.
Seberapa ramai Pak jumlahnya yang mengunjungi masjid-masjid ketika maghrib tiba, berbuka puasa bersama begitu?
Alhamdulillah, Bu, cukup banyak.
Kami sendiri di sini mungkin ada 100 ke 200.
Orang. Sedangkan kami juga sempat mengunjungi masjid-masjid lain juga itu ada 1.200 orang.
Jadi masyarakat Muslim di sini juga semakin giat menunjukkan bahwa kita ini bersatu dalam hal.
Ibadah kita juga untuk memperkenalkan kepada masyarakat non muslim di sini.
Karena ada beberapa juga masyarakat non muslim yang hadir untuk sedikit bercerangkapan dengan.
Kami menjelaskan apa itu Ramadan.
Baik, Pak, dengan cukup banyaknya tadi mencapai ratusan orang yang berkumpul di sana.
Lantas dengan kalau kita perhatikan pada pemilihan umum di Amerika Serikat pada periode ini kan.
Presiden Trump itu sendiri terkenal dengan retorikanya yang sangat tidak bersahabat seperti itu dengan dunia Islam.
Apakah memang ini terjadi juga, maksud saya sentimen-sentimen baru di masyarakat Los Angeles itu terhadap bulan Ramadan?
Terhadap umat Muslim yang ada di sana.
Atau justru ini menimbulkan hal yang lain dalam artian ialah toleransi yang jauh lebih tinggi.
Jauh lebih tinggi lagi terhadap umat muslim yang melakukan ibadah puasa di sana saat ini, Pak?
Kalau menurut pengamatan kami, justru banyak kita bisa bekerjasama dengan masyarakat non-muslim sebetulnya.
Mereka masih banyak juga bersama dengan kita.
Mengatakan kita sama-sama di sini.
Kita sama-sama hidup bersama.
Jadi untuk kami pun untuk di Los Angeles dan sekitarnya ini cukup banyak dapat support dari kawan-kawan yang lain.
Jadi kami juga merasa tenang melaksanakan ibadah-ibadah kami.
Jadi tidak terpengaruh Pak ya dengan retorika pada pemilihan presiden sebelumnya.
Lantas bagaimana mereka menyikapi, Pak?
Apakah memang sudah cukup paham seperti itu mengenai ibadah Ramadan ini?
Atau juga mungkin dari beberapa orang harus dikasih pengertian lagi bahwa kita harus menahan makan sekian belas jam.
Seperti apa, Pak?
Ya, memang ada yang kita masih harus kerja lebih sedikit menjelaskan.
Tapi kemarin juga kami untuk berkumpul dengan masyarakat muslim lainnya di negara lain.
Dan pada perkumpulan kami itu juga ada beberapa kawan-kawan dari gereja.
Sebetulnya ikut kumpul dengan kami.
Masalah dampak daripada situasi pemerintahan yang baru.
Oke, Pak Dwirana mungkin bisa diberitahu begitu kepada kita yang ada di Indonesia.
Apa sih kegiatan atau aktivitas yang dilakukan oleh Liga Muslim di Amerika sana?
Dalam bulan Ramadan seperti biasa, tiap masjid kita mengadakan.
Buka puasa bersama dan sholat tarawih.
Untuk dari mata kami masyarakat Muslim Indonesia sendiri, kami juga bekerja sama dengan beberapa pengajian Indonesia di seluruh Amerika.
Yang tergabung dalam ICMI North America untuk mengadakan acara Safari Ramadan.
Jadi kami mengundang beberapa dai dari Indonesia untuk mengisi acara Ramadan kami di sini.
Baik, melakukan safari Ramadan juga ya Pak.
Pak, saya juga penasaran dengan adanya Liga Muslim di sana dan juga cukup banyaknya umat Muslim di sana.
Kalau melakukan buka puasa bersama di sana biasanya menunya itu dari mana, Pak?
Apakah khas Indonesia atau memang ganti-gantian dengan beraneka ragam negara lainnya yang juga terkenal dengan umat muslim?
Seperti apa sih, Pak?
Ya, kalau kami sendiri seperti Indonesia, Pak ya, dengan intelijen Indonesia.
Malah kemarin, ya seminggu lalu sebetulnya kami diundang oleh itu sheriff dari Los Angeles County.
Itu kami dari masyarakat Muslim di sini.
Wakil-wakil dari masjid dan organisasi Islam diundang beliau untuk mengadakan buka berpuasa.
Fase pertama, Pak. Jadi sini kita lihat mereka pun apa ya, sharing.
mereka mengerti situasi kita semua di sini
Department itu juga bersatu dengan kita masyarakat Muslim. Mereka mengerti situasi kita semua di sini. Jadi alhamdulillah juga mereka buka tangan kepada masyarakat Muslim di Amerika dan terutama di Los Angeles.
Kalau kita berbicara mengenai kerinduan, Pak, apa yang paling dirindukan begitu?
Ataukah mungkin ada suasana yang tidak bisa didapatkan di Amerika Serikat dibandingkan dengan Indonesia?
Atau justru udah biasa aja sebenarnya yang namanya puasa di mana pun harus dijalankan seperti itu?
Kalau rindu, Pak, di sini makan Indonesia, alhamdulillah, Pak, cukup banyak.
Dan yang mungkin yang dirindukan cuma azan aja, Pak.
Ya, kadang-kadang azan walaupun kita ada di sini.
Kalau di sana kan ada azan dari beberapa masjid.
Kami di sini kan azan sendiri.
Beduk pun kami sudah mulai bikin sendiri, Pak.
Alhamdulillah suasana Indonesia kami terjaga di sini.
Karena kami juga jauh dari tanah air. Oke.
Baiklah, terima kasih Bapak Dwirana Satyafat, Ketua Liga Muslim Indonesia di Amerika Serikat atas informasinya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.